Kontainer muat minyak.
Kamera milik warga merekam peristiwa kecelakaan yang melibatkan truk kontainer bermuatan minyak sawit mentah.
Dan dua mobil di Desa Lawawoi, Kecamatan Watangpulu, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan pada Senin 22 Mei. Pucia, pucia. Minyak, minyak, minyak.
Akibat kejadian ini, minyak sawit yang diangkut truk kontainer tumpah dan menggenangi jalan.
Sejumlah pengendara sepeda motor dilaporkan terjatuh karena kondisi jalan yang licin.
Menurut penuturan saksi, kecelakaan ini dipicu karena truk kontainer yang melaju dari Sidrap tujuan kota Makassar ini gagal melewati jalan menanjak.
Truk lantas berjalan mundur dan menghantam dua kendaraan di belakangnya.
Laju truk terhenti setelah menabrak pohon di tepi jalan.
Beruntung, tidak ada korban luka maupun jiwa dalam peristiwa ini.
Sopir truk diketahui kabur usai kecelakaan.
Sempat saya lihat ke atas spion, baru saya banting full setirnya ke kanan. Iya.
Apa tempat ya enak.
30 menit.
Adapun di ibu kota, sebuah truk kontainer tersangkut di bawah jembatan rel kereta api.
Di Jalan Matraman, Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur pada Selasa dini hari.
Akibat kecelakaan tunggal ini, kontainer yang dibawa truk hampir terlepas dan menutup sebagian ruas jalan.
Warga di sekitar lokasi kejadian menuturkan sebelum tersangkut truk melaju kencang dari arah Matraman menuju Jatinegara.
Warga sempat meneriaki sopir truk untuk berhenti karena tinggi kendaraan melewati batas.
Namun, sopir truk tidak menghiraukan hingga akhirnya menabrak kolong jembatan dan tersangkut.
Ngebutnya dari lampu merah itu kenceng. Dari tadi orang udah pada diteriakin, nyangkut-nyangkut, tapi nggak dengar kayaknya.
Tidak ada korban dalam kecelakaan ini.
Namun arus lalu lintas dari arah Matraman menuju Jatinegara tersendat karena kendaraan hanya bisa melintasi sebagian jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.